KTT G20 yang akan berlangsung di Bali pada bulan November nanti tinggal hitungan bulan.
Para perajin yang berada di Dusun Podek, Desa Rangperang Dejeh pun kini sudah terlihat sibuk mempersiapkan batik yang mereka buat khusus untuk pagelaran tersebut.
Batik Podek Pamekasan adalah salah satu batik yang digandeng oleh Kemenparekraf untuk ikut serta dalam KTT G20 mendatang. Saya ada 16 orang, Pak.
Ada 9 desain khusus yang sudah dipersiapkan para desainer dan perajin dari Pusat Batik Madura ini yang akan dipamerkan pada pagelaran KTT G20.
9 desain batik yang disiapkan adalah Kembang Tujuh Rupa, Negeri Bahari, Joko Piturun, Corona, Madura for the World, Sekar Jagat Bayangan,
Rifaiyah, Bungsanah, dan Hokosan.
Hadi, salah satu desainer dan perajin batik mengatakan, selain mengangkat kearifan lokal Madura dan Indonesia secara umum,
Beberapa desain batik akan tampil dengan memadukan ornamen yang menjadi ciri khas negara-negara peserta.
G20. Untuk ke konferensi tingkat tinggi G20 di Bali ini, memang saya tidak hanya membawa nama Pondok atau nama Pamekasan saja.
Tapi bagaimana.
Juga harus membawa nama Indonesia pada perwakilan-perwakilan dari kepala negara yang tergabung dalam KTT G20.
Sehingga dalam perencanaan batik yang akan dibawa ke KTT G20 itu ada beberapa motif memang yang saya siapkan.
Dan sedikit saya menyesuaikan dengan acara KTT G20 atau
sehingga dalam perencanaan batik yang akan dibawa ke kttg dua puluh itu ada beberapa motif memang yang saya siapkan

Gabungan berarti 320 seperti itu. Hingga kini 6
Dari 9 desain batik sudah selesai dibuat oleh perajin di Dusun Podek, Desa Rangperang, Dejeh, Propo, Pamekasan.
Di antaranya Madura for the World, batik bermotif pucuk rebung yang dibuat dengan paduan ornamen wastika yang menjadi ciri khas negara Tiongkok.
Tidak hanya itu, terdapat batik yang mengadopsi motif sekar jagat Pamekasan dengan model susunan batu bata dan paduan kaligrafi.
Ada juga motif corona yang dibuat oleh para perajin saat wabah corona melanda dunia.
Selain tema universal, ada juga beberapa desain lokal di antaranya Bungsana dan Hokosan.
Serta kembang tujuh rupa atau yang dikenal dengan istilah dak kembang.
Selain kain batik untuk baju, para perajin juga mempersiapkan kain batik untuk selendang.
Taplak meja, dan hiasan dinding yang disesuaikan dengan desain yang ada.
Untuk harga, batik asal Pamekasan ini dibanderol.
Dibanderol 1 hingga 12 juta rupiah tergantung kualitas dan motif batik. Kamaludin.